Pada malam hari ini, Pak Prabowo dan saya melaksanakan pertemuan politik di tempat ini.
Dan ini adalah pertemuan politik kami yang pertama.
Sejak kami bertemu pada tahun 2000.
Yang lalu di Cikeas.
Waktu itu kalau saudara-saudara masih ingat,
Ada empat partai politik yang tidak setuju.
Yang menggunakan suara pemilihan umum 5 tahun sebelumnya.
Kami kalah di parlemen dan kemudian kami bertemu.
Cikeas untuk menerima realitas politik.
Meskipun hingga sekarang ini.
Pandangan pribadi saya.
Seraya menghormati proses demokrasi.
Banyak hal yang kami
Dan diskusikan secara mendalam.
Pada malam hari ini.
Yang utama ada tiga.
Komitmen bersama kami.
Selaku pemimpin Gerindra untuk Pak Prabowo.
Dan saya selaku pemimpin Partai Demokrat.
Yang memiliki komitmen yang sama.
Agar pemilu 2019 nanti.
Berlangsung secara damai, jujur, dan adil.
Itu pertama yang kami bahas tadi.
Yang kedua, kami juga mendiskusikan.
perkembangan dan kemampuan kami untuk memiliki kemampuan yang baik
Perkembangan situasi nasional.
Terutama yang dihadapi.
Dan dialami oleh rakyat kita.
Sedangkan yang ketiga.
Atas dasar yang pertama dan kedua tadi.
Kemungkinan membangun koalisi.
Gerindra dan Demokrat.
Dan partai-partai lain.
Dalam Pilpres 2019 mendatang.
Saya akan elaborasi ketiga hal tersebut.
Yang pertama, komitmen kami.
Agar pemilu itu berlangsung secara damai, jujur, dan adil.
Untuk berupaya dan berkontribusi.
Bagi berlangsungnya pemilu.
Yang benar-benar damai.
Jujur dan adil.
Kami juga sepakat, ini penting.
Saya sampaikan pada malam hari ini.
Untuk ikut mencegah.
Jangan sampai politik identitas.
Secara ekstrim mendominasi.
Tumbuh dan berkembang makin berkualitas.
Ini kesepakatan kami, komitmen kami.
Kemudian kami menyerukan.
Agar negara, pemerintah.
Kepolisian, dan militer.
Dan tidak berpihak.

Agar negara menjamin kebebasan berbicara.
Sebagaimana dijamin oleh konstitusi.
Selama kampanye pemilu berlangsung.
Agar kami semua.
Para peserta pemilu.
Menyuarakan suara kami.
Dalam kampanye nanti.
Kami tahu ada batasnya.
Tidak akan melampaui kepatutan.
Tetapi itu bagian dari.
Nah, jika pemilu 2000.
Berlangsung secara damai.
Jujur dan adil.
Maka rakyat kita semua.
Dan menerima siapa pun.
Yang kelak akan keluar sebagai pemenang.
Saya pemimpin Gerindra dan Demokrat sebagai peserta.
Pemilu 2019 nanti. Bagian berikutnya lagi.
Atau bagian kedua, kami membahas dengan serius.
Yang dihadapi dan dialami oleh.
Rakyat kita. Yang kami soroti utamanya.
Rakyat. Misalnya, pertumbuhan.
Pertumbuhan ekonomi, lapangan pekerjaan.
Keseimbangan pembangunan manusia dengan pembangunan infrastruktur.
Situasi moneter, termasuk melemahnya nilai tukar rupiah.
Kondisi fiskal termasuk beban APBN kita tahun-tahun terakhir ini.
Juga investasi dan dunia usaha yang kami pandang belum bergerak penuh.
Kebijakan pajak yang menjadi perhatian kami haruslah sungguh adil.
Tidak membebani rakyat, tetapi juga bisa menggerakkan investasi dan dunia usaha.
Baik meningkatnya harga minyak dunia dengan segala implikasinya.
Maupun kenaikan harga BBM dan tarif dasar listrik.
Serta beban yang ditanggung oleh Pertamina dan PLN.
Kami mengetahui semuanya itu.
Dan yang paling penting menyangkut ekonomi dan kesejahteraan rakyat.
Adalah penghasilan atau income.
Dan daya beli golongan kurang mampu dan golongan miskin.
Yang kita sebut dengan the bottom 40. 40.
Yang jumlahnya sekitar 100 juta orang.
Itu menjadi sorotan kami.
Karena ada persoalan di situ.
Yang kedua adalah hukum dan keadilan.
Kita mendengarkan harapan rakyat agar penegakan hukum.
Dan pemberantasan korupsi itu dilakukan secara adil.
Tidak tebang pilih dan bebas dari intervensi.
Juga harapan agar hukum tidak menjadi alat politik.
Kami melihat secara seksama tadi.
Ketiga, tentang politik dan demokrasi.
Kita sungguh berharap.
Undang-undang dan sistem ketatanegaraan.
Yang benar dalam kehidupan bernegara kita.
Juga pentingnya checks and balances.
Antar lembaga negara.
Termasuk independensi masing masing lembaga negara.
Eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Termasuk kebebasan pers juga kami lihat secara bersama.
Dan aparat dalam pemilu.
Saya sampaikan sekali lagi.
Kami juga mendukung penertiban hoax.
Atau berita bohong, fitnah.
Tentu dengan harapan.
Penertiban itu.
Dilakukan secara proporsional.
Dan adil sifatnya.
Itu yang ketiga.
Yang keempat, kami menyoroti.
Pentingnya menjaga persatuan.
Dan sikap anti radikalisme.
Persatuan bangsa dan kerukunan sosial.
Penting untuk kita.
Jamin dan jaga.
Juga kebinekaan dan.
Kita tidak boleh.
Radikalisme dan kekerasan.
Terjadi di negeri ini.
Dengan dalih dan atas nama apa pun.
Gerindra dan Demokrat juga menolak.
Dan sikap terlalu mudah.
Ini posisi kami.
Perkembangan situasi nasional.
4 tahun terakhir ini adalah.
Menyangkut ideologi dan dasar negara.
Ini juga mendasar bagi kami.
Kami sepakat untuk secara penuh.
Memedomani dan menjalankan.
dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945.
Jangan diragukan itu.
Juga menolak dan mencegah.
Upaya untuk menghadirkan.
Paham lain dan pikiran lain.
Yang justru mengancam Pancasila.
dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Untuk berdirinya negara agama.
Karena bertentangan dengan Pancasila.

Konstitusi kita.
Utamanya sekali lagi.
Dihadapi dan dialami oleh rakyat kita.
Bahwa kelima isu.
Harus menjadi bagian utama.
Misi dan kebijakan pemerintah.
5 tahun mendatang.
Kami memiliki pandangan yang sama.
Para pemimpin puncak harus cakap.
Pemerintahannya pun harus efektif.
Untuk bisa menjawab.
Harapan dan keinginan rakyat tadi.
Prioritas 5 tahun ke depan.
Saya kira rakyat juga ingin tahu.
Menurut pandangan kami.
Adalah.
Ekonomi dan kesejahteraan rakyat.
Termasuk di dalamnya.
Lebih banyak lapangan pekerjaan.
Penghasilan dan daya beli rakyat.
Dan dunia usaha atau investasi.
Bergerak makin baik.
Di bidang ekonomi,
Kami juga sepakat bahwa.
Serius dan efektif.
Dan kawasan juga menghadapi.
Misalnya perang dagang.
Yang sekarang makin mengemuka.
Juga ketidakstabilan harga minyak.
Menguatnya dolar Amerika Serikat.
Yang memberikan dampak.
Kepada nilai tukar lokal.
Dan juga masalah yang
Berdampak kepada perekonomian kita.
Itu penting untuk melihat.
Juga dalam konteks internasional.
Nah, dengan pemahaman itu.
Ini barangkali yang.
Menjadi perhatian pers.
Tetapi kami memilih untuk
Hampir 1,5 jam tadi.
Dengan Pak Prabowo.
Apa yang diharapkan rakyat?
Persoalan apa yang dihadapi rakyat.
Kalau kami bisa membangun koalisi nanti.
Itulah yang harus dipenuhi.
Dengan itu semua.
Maka bagian ketiga kami.
Membahas secara mendalam.
Terbangunnya koalisi Gerindra.
Respect dan saling.
Percaya satu sama lain.
Dan juga harus memiliki.
Chemistry yang baik.
Kalau syarat-syarat ini terpenuhi.
Di samping kesamaan.
Visi dan misi dan pemahaman.
Yang utuh atas permasalahan.
Yang dihadapi oleh rakyat.
Jalan untuk kebersamaan ini terbuka.
Pertama malam hari ini.
Kami akan melanjutkan.
Pembahasan secara lebih.
Mendalam dan substantif.
Di hari-hari mendatang.
Dan yang terakhir.
Dalam kapasitas saya.
Sebagai pemimpin Partai Demokrat.
Hasil pertemuan malam hari ini.
Kepada Majelis Tinggi.
Karena forum inilah.
Forum tertinggi di Partai Demokrat.
Yang akan mengambil keputusan.
Dengan partai politik mana.
Dan pada saatnya nanti.
Yang kami usung dan calonkan.
Dan setelah ini.
Pak Prabowo akan menyampaikan juga.
Dan nanti akan saya buka.
Pertanyaan dari saudara-saudara.
Baik kepada saya.
Maupun kepada Pak Prabowo.
Silakan Pak Prabowo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Presiden SBY yang saya hormati.
Pokok-pokok yang disampaikan oleh Pak SBY.
Sebetulnya tidak banyak yang.
Perlu saya tambahkan.
Karena sudah merupakan.
Terima kasih kepada Pak SBY.
Kami dari Gerindra.
Pimpinan Gerindra hadir di sini.
Anggota Dewan Pembina.
Pimpinan, Wakil Ketua Umum.
Merasa chemistry-nya sangat baik.
Karena dasar latar belakang pemikiran kita sama.
Kita sangat prihatin dengan kondisi dan perkembangan bangsa.
Terutama keadaan ekonomi bangsa.
Jadi intinya kami bertekad untuk dalam hari-hari yang akan datang.
Mengadakan pertemuan-pertemuan lebih teknis.
Menuju ke suatu.
Untuk memberi solusi.
Menyampaikan beliau keliling ke mana-mana.
Getaran-getaran, harapan-harapan rakyat.
Perubahan di negara ini.
Intinya ingin suatu pemerintahan yang bersih.
Suatu pengertian bersama di antara kami.
Jadi dalam hari-hari yang akan datang.
Tim kecil dari Gerindra.
Akan intensif bekerja.
Dengan tim kecil dari.
Dan tentunya saya sampaikan beliau selama ini.
Saya menjalin suatu kerjasama ataupun.
Kolaborasi yang sangat baik dengan.
PKS dan PAN.
Saya intensif ketemu dengan.
Tokoh-tokoh mereka juga saya terus update.
Hasil pertemuan saya dengan tokoh-tokoh Demokrat.
Beberapa menit sebelum saya.
Meninggalkan Jalan Kartanegara menuju ke sini.
Saya dapat pesan.
Dari partai-partai lain bahwa mereka.
Pertemuan saya dengan Pak SBY.
Jadi saya kira demikian ya.
Dan saya kira dalam keadaan negara susah.
Saya kira semua tokoh bangsa harus bersatu.
Itikat kita baik.
Sby punya pengalaman yang sangat besar.
Tahun beliau memimpin.
Dengan tenang republik kita.
Yang jelas waktu beliau memimpin.
BUMN BUMN dalam keadaan baik.
Sekarang kita risau.
Bumn bumn menurut pendapat saya.
BUMN adalah pertahanan terakhir.
Ekonomi Republik Indonesia.
Jadi kalau BUMN terancam.
Negara kita terancam.
Itu menurut pendapat saya.
Saya kira demikian dari saya.
Nggak usah panjang lebar dan.
Gembira suasana hari ini.
Tanpa ditanya kalian sudah mengertilah.
Pertanyaan ke saya jangan susah-susah.
terima kasih pak prabowo rekan rekan wartawan

siapa yang ingin mengajukan pertanyaan
saya nana dari cnn indonesia pertanyaan kepada
Siapa yang ingin mengajukan pertanyaan?
Nana dari CNN Indonesia, pertanyaan kepada Pak Susilo Bambang Yudhoyono, apakah dengan mengintensifkan pertemuan dengan Partai Gerindra, terutama dengan Pak Prabowo,
Apakah ini
Artinya peluang untuk berkoalisi.
Dengan Presiden Jokowi sudah tertutup.
Karena ternyata.
ke pak pegiri berat
Intensif ke Partai Gerindra itu yang pertama. Yang kedua, apakah memang
Harga mati sebagai cawapres atau memang
Masih bisa ada penawaran berikutnya.
Ataupun negosiasi berikutnya. Terima kasih, Pak SBY.
Menjalin komunikasi dengan.
Hampir satu tahun.
Untuk juga menjajaki.
Bisa berada di dalam.
Tetapi saya menyadari.
Rintangan dan hambatan.
Tidak perlu saya sampaikan secara detail.
Koalisi terbangun apabila.
Kesediaan untuk saling.
Berkoalisi juga ada.
Dan itu menurut saya.
Yang menjadi hambatan sekarang ini.
Kami tidak membicarakan.
Pada pertemuan malam hari ini.
Dan saya mengulangi.
Statement saya bahwa.
Setiap partai politik.
Salah satu kadernya untuk menjadi.
Demikian juga Partai Demokrat.
Tetapi saya juga mengeluarkan statement.
Bagi Partai Demokrat.
Cawapres itu bukan harga mati.
Kalau kita berkoalisi, pasangan.
Capres dan cawapres itulah yang paling tepat.
Yang paling baik, yang rakyat.
Yakin 5 tahun ke depan.
Perubahan ke arah yang lebih baik.
Saya ingin menambahkan di sini.
Apakah Pak SBY.
Permintaan harga mati.
Saya harus katakan di sini secara tegas.
Pak SBY tidak.
Sebagai calon wakil presiden.
Sebagai harga mati.
Beliau tidak sama sekali.
Dalam beberapa hari ini.
Nama yang terbaik.
Tapi terus terang saja.
Kriteria yang saya butuh.
Yang saya yakini adalah.
Orang yang capable.
Komunikasi dengan baik.
Dengan generasi muda.
Umpamanya dalam pertemuan nanti.
Salah satu yang dibicarakan.
Jadi tidak ada.
Harga mati, harga matian kita ini.
Ya, kita sudah apa?
Sudah cukup lama, Pak, ya.
Jadi kita yang penting.
Niat beliau dan niat saya.
Terbaik untuk mengatasi.

apakah ada yang mengatakan
juga akan membutuhkan pak prabowo sebagai jawabannya
Saya kira pertanyaan itu.
Datang dalam kapasitas.
Beliau yang saya tahu dari Gerindra adalah.
Sebagai calon presiden.
Pak. Ini.
Beberapa kali pertemuan begitu intens.
Antara Partai Demokrat.
Dengan Partai Gerindra.
Yang menjadi pertanyaan di masyarakat juga selama ini kan PKS begitu mesra.
Dengan Pak Prabowo.
begitu mesra dengan pak prabowo
Gerindra.
Nah, seandainya nanti.
Yang tadi seperti dikatakan oleh Pak Prabowo.
Cawapresnya adalah AHY.
Bagaimana dengan PKS yang pernah mengatakan?
Akan jalan sendiri-sendiri jika memilih.
AHY sebagai cawapres. Terima kasih. Oke, satu pertanyaan.
Pertanyaan kepada saya.
Tidak jeli mendengar.
Saya katakan beberapa menit.
Sebelum saya ke sini.
Bahwa kawan-kawan dari.
Dengan pertemuan saya.
Saya juga intensif.
PKS dan PAN.
Ya, jadi setelah.
Pak SBY kelelahan dia.
Di rumah sakit, sesudah itu saya kelelahan.
Karena terlalu sering.
Intensitas, tapi tentunya kalau saya ketemu.
PKS dan PAN, saya berusaha.
Nggak diikuti oleh wartawan.
Ya, jadi terus.
Kami ke sini ini dengan penuh.
Konsultasi ya. Jadi saya kira itu.

ini menarik pks dan pan

kemungkinan dalam waktu dekat
Baruan.
Kasih Pak atas waktunya. Saya Carlos dari Suara Pembaruan. Ada dua.
Pertanyaan Pak, yang pertama, ini menarik PKS dan
Apakah
sedikit di luar pertemuan
Kemungkinan dalam.
Waktu dekat.
Bertemu.
Dengan Pak SBY.
di rk pak
Pak Prabowo dalam waktu dekat? Karena sudah detik-detik terakhir nih Bapak.
Yang kedua, mohon izin sedikit.
Luar pertemuan.
Mengenai tanggapan.
Bapak.
Dan Pak Prabowo terkait uji materi masa jabatan dua periode di MK, Pak. Pak SBY mungkin punya pandangan sedikit atau Pak Prabowo juga mohon izin punya pandangan sedikit. Pak, Tambah dikit aja, Pak. Terima kasih, Bapak. Satu aja, Pak. Satu aja, Pak. Pak, kapan kira-kira deklarasi?
Yang terakhir yang saya jawab.
Saya kira tidak elok ya.
Ini pertemuan pertama kami.
Dengan Pak Prabowo memikirkan.
Indonesia 5 tahun ke depan seperti apa.
Yang lebih baik.
Harapan rakyat seperti apa?
Dan dijelaskan tadi.
Hari-hari mendatang mulai besok.
Dan seterusnya. Kami akan.
Lebih mematangkan lagi.
Kebersamaan kami dalam.
Jadi tidak masuk agenda kami.
Malam hari ini untuk memikirkan.
Deklarasi dan sebagainya.
Saya juga jalin, bukan hanya Pak Prabowo.
Tadi saya juga berkomunikasi dengan.
Sudah agak lama tidak berkomunikasi.
Tapi semangat kami.
Adalah menjalin komunikasi sebaik mungkin.
Sebetulnya kan begitu di antara kita.
Antara saya dengan tokoh.
Selalu siap untuk.
Bekerja sama, menjalin silaturahim.
Memikirkan Indonesia yang
Lebih baik. Kalau ada jarak.
Itu sebetulnya tidak dikehendaki oleh rakyat.
Ingin menjaga silaturahim.
Persaudaraan, dan komunikasi.
Apa pun perbedaan politik.
Saya kira itu dan.
Uji materi di Mahkamah Konstitusi.
Silahkan itu berproses.
Ya. Saya sebagai pelaku.
Reformasi, sebetulnya jiwa dan
Kemudian waktu itu semangatnya, jiwanya, ruhnya adalah dibatasi dua kali, dua periode.
Baik itu presiden ataupun wakil presiden. Silahkan.